Aksi pelanggar lalu lintas di Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Terekam kamera area traffic control sistem Dinas Perhubungan.
Pengendara berboncengan 3 orang tanpa menggunakan helm.
Dihimbau putar balik melalui pengeras suara.
Aksi pelanggaran lalu lintas yang dilakukan tiga orang remaja. Terpantau oleh CCTV yang ada di
Di Kota Tasikmalaya, Jawa Barat menjadi viral di media sosial.
Kejadian ini terekam kamera Area Traffic Control System.
Atau ATCS Dinas Perhubungan Kota Tasikmalaya pada 14 September lalu.
Pengendara motor sengaja berboncengan tiga orang tanpa menggunakan pelindung kepala.
Melintasi perempatan Sutisna Senjaya, Kota Tasikmalaya.
Melalui pengeras suara, petugas Dinas Perhubungan langsung mengimbau.
Agar pemotor memutar balik kendaraannya.
Ketika terjadi pelanggaran, jadi sama kita dikasih himbauan atau peringatan.
Agar mungkin karena tidak memakai helm atau berbonceng tiga.
Atas yang sekiranya terlihat pelanggaran seperti itu.
Teknologi ATCS sengaja dipasang Dinas Perhubungan Kota Tasikmalaya.
Untuk melayani pengguna jalan.
Selain diharapkan menekan angka kecelakaan lalu lintas,
Pemasangan kamera ATCS lengkap dengan pengeras suara.
Telah mampu mengurangi pelanggar lalu lintas di perempatan jalan.
Ke depan, sistem ATCS.
Ini diharapkan bisa digunakan sebagai bukti untuk penindakan pelanggar lalu lintas.
Atau e-tilang seperti yang akan diberlakukan di Jakarta.
Dengan yang kemarin sebetulnya mungkin sekarang masyarakat di persimpangan.
Dengan ditulis seperti itu dia ya mulai ya agak tengok-tengok ke sana kemari.
Tapi kalau untuk penerapan di lalu lintas ya ke depan harapannya sih bisa seperti itu.
Cuma teknologinya bisa seperti apa, nantinya kan misalnya kita di capture.
Ini, oh, Anda melanggar tidak pakai helm, kemudian nomor kendaraan nomor sekian.
Nah, baru nanti prosedurnya seperti apa.
Total, sebanyak 31 kamera ATCS disebar di 21 titik di Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.
Sekarang waktunya menikmati hidup. Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu. Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc untuk menjaga